Nama Setia Novanto menjadi perbincangan publik beberapa bulan terakhir.
Mantan Ketua DPR RI tersebut terlibat kasus megakorupsi proyek KTP elektronik.
Beberapa drama terjadi dalam kasus hukum Setia Novanto hingga KPK.
Harus menetapkan Setia Novanto sebagai tersangka sebanyak dua kali.
Kasus mega korupsi KTP elektronik telah banyak menyita perhatian publik.
Terlebih nama-nama yang tersangkut di dalamnya.
Salah satu nama yang disebut ikut menerima aliran dana proyek ini.
Ialah mantan Ketua DPR Setya Novanto.
Nama Setia Novanto berulang kali disebut dalam surat dakwaan yang dibacakan oleh jaksa KPK.
Di sidang kasus megakorupsi proyek pengadaan KTP elektronik.
Dengan terdakwa mantan pejabat Kemendagri Irman dan Sugiharto.
Setia Novanto yang kala itu menjabat ketua fraksi Partai Golkar di DPR.
Disebut menerima Rp574 miliar.
Dalam kesaksian terdakwa Irman, ia mengaku pernah bertemu dengan Setia Novanto sebanyak 3 kali.
Pertemuan tersebut juga dihadiri oleh Andi Agustinus alias Andi Narogong.
Namun Setia Novanto membantah kesaksian tersebut.
Dan juga mengaku tidak mengenal terdakwa lainnya.
Yaitu Andi Narogong yang merupakan pemenang tender proyek KTP elektronik.
17 Juli 2000.
Komisi Pemberantasan Korupsi resmi menetapkan Setia Novanto sebagai tersangka.
Ketua KPK Agus Raharjo memastikan Setia Novanto turut serta memuluskan tahapan perencanaan.
Hingga pelaksanaan proyek KTP elektronik berjalan.
Tak terima dengan status tersangkanya, Setia Novanto mengajukan pra-peradilan.
Tim kuasa hukum berargumen penetapan tersangka tidak sah.
Karena tidak melalui proses penyidikan.
September, Hakim Tunggal Cepi Iskandar mengabulkan pra-peradilan Setnov.
Yang otomatis menggugurkan status tersangkanya.
Tidak menyerah, KPK terus mengumpulkan bukti baru.
Untuk menjerat mantan Ketua Umum Partai Golkar tersebut.
Setia Novanto pun kembali ditetapkan menjadi tersangka oleh KPK.
Untuk kedua kalinya pada 10 November 2000.
5 hari setelah kembali ditetapkan sebagai tersangka.
Penyidik KPK mendatangi kediaman Novanto.
Untuk melakukan penjemputan paksa.
Namun Setia Novanto justru menghilang.
Setelah sempat menghilang, tersangka kasus mega korupsi KTP elektronik itu.
Muncul dengan kabar terbaru.
Novanto mengalami kecelakaan mobil di kawasan Permata Hijau.
Hingga harus dilarikan ke rumah sakit.
Menurut kuasa hukumnya Frederick Yunadi, Setnov mengalami luka cukup parah.
Tanggal 19 November 2017.
KPK menyatakan Setia Novanto dalam kondisi sehat.
Dan resmi ditahan oleh KPK.
Perlawanan Setia Novanto tak berhenti.
Ia pun kembali mengajukan pra-peradilan keduanya.
Namun Hakim Tunggal Kusno memutuskan sidang pra-peradilan.
Yang diajukan mantan ketua DPR ini dinyatakan gugur.
Setelah menjadi terdakwa, Setia Novanto resmi mengajukan diri.
Sebagai justice kolaborator pada 10 Januari lalu.
Untuk membantu KPK mengungkap kasus korupsi.
Yang telah merugikan negara sebesar 2,3 triliun rupiah ini.
Diagendakan dibacakan dalam sidang tuntutan.
Yang digelar pada 22 Maret 2018. Triana Mitayani,